Itu artinya kamu sudah menghancurkan hidup aku.
Bukan hanya Andin yang jadi korban.
Kamu sudah memanipulasi semua.
Lepasin borgol ini, Pak.
Lepasin gue dari sini, Raff.
Kami minta Anda bersikap kooperatif.
Karena status Anda
Sekarang adalah tahanan.
Yang sebentar lagi.
Anda akan kami proses hukum.
Kenapa saya ditahan, Pak?
Saya salah apa?
Saya salah apa?
Itu karena Anda membantu Bu Elsa.
Seorang tahanan kasus pembunuhan.
Raff, dia baik-baik aja kan?
Bawa gue ke sana.
Itu jelas nggak bisa, Rif.
Elsa sekarang ditahan.
Dan lu denger sendiri kan apa kata Pak Iman.
Status lo sekarang juga tahanan.
Gue harus ketemu sama Elsa, Raff.
Gue harus mastiin dia baik-baik aja.
Gue harus bawa dia ke sini.
Dan menjadikan milik.
Gue seutuhnya, tolong.
Kondisi pasien saat ini masih sangat lemah.
Kalau emosional seperti ini.
Itu akan memperburuk keadaannya.
Saya harus memberi obat penenang.
Suster, tolong siapkan obat penenangnya.
Baik, dok. Enggak, gua nggak mau ya.
Gue belum ketolong.
Dalam keadaan ini.
Penyidikan kami tunda.
Sampai kondisi fisik dan mental Elsa.
Ya, baik, Pak.
Waktu itu saya pernah berjanji akan memberikan hadiah.
Uang sebesar 500 juta kepada orang yang menemukan Elsa dan Ricky dalam pelariannya.
Di sini saya ingin memberikan uang tersebut.
Kepada tim kepolisian Praja 5 karena sudah membantu saya, Pak.
Tapi saya rasa Bapak dan tim pasti menolaknya.
Maaf sebelumnya ya, Pak.
Kami berterima kasih kepada Pak Al.
Sudah menghargai usaha kami.
Kami pihak kepolisian melakukan tugas.
Tanpa menerima imbalan dalam bentuk apa pun.
Semua yang kami lakukan merupakan tugas kami.
Kami melakukan tugas bukan untuk mencari imbalan.
Kalau begitu nanti saya akan sumbangkan saja ke yayasan sosial.
Tapi atas nama kepolisian Praja 5 ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Kami kalau begitu pamit ya, Pak.
Sekali lagi Pak, terima kasih dan update ke kami.
terima kasih banyak pak
Baik, Pak.
Apaan sih?
Dalam keadaan aku kayak begini.
Sekali lagi aku tanya.
Dan tolong berhenti jadi seorang pembohong.
Apa Rena anak aku?
Kalau sampai memang benar.
Rena anak aku.
Itu artinya kamu sudah menghancurkan hidup aku.
Bukan hanya Andin yang jadi korban.
Tapi aku juga, Elsa.
Kamu sudah memanipulasi semua.
Sekali lagi jawab pertanyaan aku.
Apa Rena anak aku?
Berhenti jadi pembohong.
Apa Rena anak aku?
Rena gak ada hubungan apa-apa ya.
Dan Rena itu bukan anak kamu.
Jadi soal masalah ini, soal kebohongan Elsa.
Semuanya itu gak ada sangkut pautnya sama Reina.
Dan sekali lagi.
Kalau kamu deketin Reina.
Kamu deket-deketin dia.
Aku sama Mas Al gak akan.
Gak akan diam aja.
Anda dengar dan paham kan?
Dan Anda juga tahu.
Saya tidak akan.
Apalagi itu menyangkut anak saya.
Kita belum selesai bicara nih, Ma.
Untuk saat ini.
Sudah tidak ada lagi yang bisa dibicarakan.
Aku butuh waktu untuk sendiri.
Jangan tinggalin aku, sayang. Jangan ceraiin aku ya. Sayang. Nino, Nino. Nino. Nino. Nino. Ya Allah. Rasanya sakit.
Sekali ngeliat Nino ninggalin gue kayak.
Ini? Apa ini yang dulu dirasa?
Apa ini saatnya gue mengalami semuanya?
Tadi kan kamu udah bawain dia makanan.
Insya Allah dia makan.
Kamu gak usah khawatir lagi, tenang aja.
Ma, Pa, kita pulang yuk.
Papa di sini aja ya. Papa mau temenin mama dulu.
Iya, Mama mau di sini dulu ya. Mama mau pastiin kalau kondisi Elsa itu udah benar-benar baik.
Kalau gitu kita pulang duluan ya.
Elsa udah tenang kan?
Tadi kamu udah bujuk dia.
Kamu udah ngobrol sama dia kan?
Semua baik-baik aja kan, No?
Semua ini berat.
Gak hanya buat Elsa.
Tapi buat aku juga, Ma.
Semua kebohongan Elsa sudah menghancurkan hidup aku, Ma.
Dan aku yakin mama tahu soal ini.
Aku butuh waktu, Pak.
Aku harus nenangin diri.
Dan memikirkan semua ini dengan baik-baik.
Elsa pasti akan semakin hancur.
Aku gak kuat membayangkannya.
Aku
aku menduduki mereka
Aku